Tvf melakukan evaluasi dan pendalaman terhadap zat kimia yang digunakan untuk menyiram wajah korban.
Dengan melakukan analisa dan wawancara tambahan terhadap Puslabfor Polri, pendalaman hasil visum et repertum Rumah Sakit Mitra Keluarga Kelapa Gading, saksi ahli kimia dari Universitas Indonesia, dan saksi dokter spesialis mata.
Didapat fakta-fakta bahwa zat kimia yang digunakan pada.
Peristiwa penyiraman ke wajah korban adalah asam sulfat H2SO4 berkadar larut tidak pekat sehingga tidak mengakibatkan luka berat permanen pada wajah korban.
Dan baju gamis yang dikenakan korban tidak mengalami kerusakan dan penyiraman tersebut tidak mengakibatkan kematian.
TPF meyakini adanya probabilitas bahwa serangan terhadap wajah korban bukan dimaksudkan untuk membunuh, tetapi membuat korban menderita.
Serangan bisa dimaksudkan untuk membalas sakit hati atau memberi pelajaran terhadap korban.
Dan serangan tersebut bisa dilakukan atas dasar.
Kemampuan sendiri dan atau menyuruh orang lain.